Ratu, kenapa semakin gue berusaha menjauh dan melupakan lo, semakin ingin gue bertemu lo? Itu adalah uang yang saya pinjam dari Bapak. Terima
Kasih karena Bapak telah meminjamkan pada saya. Sebenarnya tidak perlu kamu buru-buru mengembalikan ini. Masih ada waktu, kan? Semakin lama.
Saya mengembalikannya, itu akan semakin membebani saya, Pak. Akhir-akhir ini kamu pernah ketemu dengan
Ratu? Enggak, Pak. Waktu saya keluar kota, saya dapat kabar dia sakit. Dan sekarang saya lihat keadaannya.
Sangat mengkhawatirkan. Kenapa sih? Kenapa sih lagi-lagi saya ceritakan ke kamu masalah pribadi saya? Kenapa sih? Saya juga nggak ngerti. Ya sudah. Maafkan saya.
Terima kasih, Pak. Tapi kamu jangan suka-suka kamu main.
Kamu bilang bunga lili ini melambangkan kebahagiaan.
Tapi pada saat aku menginginkan kebahagiaan dari kamu.
Kamu malah pergi ninggalin aku.
Letakin lili putih ini di sini, Ratu. Karena gue ingin lo selalu bahagia. Selamat tinggal, Ratu. Benda itu sebenarnya.
Udah pengen gue kasih ke lu 10 tahun yang lalu. Ketika gue nggak
Ajak lu ketemuan di taman. Baca. Buku ini selalu ngingetin aku sama kamu. Makanya aku baca.
Baca buku ini untuk yang terakhir kalinya. Dan aku gak akan pernah membukanya.

Ya. Makasih ya, Bi. Aku harus bisa ngelupain Baja. Iya, aku harus bisa.
Ratu, kenapa semakin gue berusaha menjauh dan melupakan lo,
Semakin ingin gue bertemu lo dan memeluk lo lagi.
Aduh, Non, dari mana aja sih, Non?
Pergi sendiri, mana nggak pakai supir lagi.
Ya, aku masuk ya.
Bi, kok nutup pintunya kencang banget?
Emang ada siapa di luar?
Gak ada apa-apa, Non.
Anginnya aja yang terlalu.
Kenceng, jadi pintunya kedorong.
Den, Den, tolong putar lagu yang kemarin itu.
Ratu, kok dimatiin sih?
Ya habis Kak Dika tuh aneh deh.
Masa lagu itu ini terus, apa nggak bosen apa, Dika?
Kuping Ratu aja dengernya udah hampir budek tahu.
Ratu, lagu itu kesukaan Kak Dika waktu belajar.
Jadi sampai kasetnya kusut pun Kak Dika nggak akan bosen.
Lain sama kamu kan, kamu lagunya anak-anak kecil semuanya.
Ih, Kak Dika.
Enggak mau, enggak mau.
Jadi mendingan Kak Dika belajar aja, ih pusing.
Ya nggak bisa belajar kalau nggak ada lagunya.
Kamu dengerin lagu anak-anak aja ya. Oke, ya. Dah.
Lagu ini Baja yang kasih sama Papa sebelum dia berhenti.
Dia bilang lagu ini kesukaan teman dekatnya sebelum meninggal.
Ini tuh lagu kesukaannya Kak Dika.
Kamu memang hebat ya.
Karya tulis kamu ini bagus.
Kamu harus publikasikan, ya.
Minggu depan ada pertemuan S2.
Kamu harus presentasikan karya tulis kamu ini.
Kebetulan.
Pertemuan itu berkaitan dengan topik yang sedang kamu tulis ini.
Kesempatan buat kamu.
Tapi kan saya bukan mahasiswa sini.
Semua orang yang belajar namanya murid, mahasiswa, anak kampus.
Terima kasih, Prof.
Ini ada sesuatu untuk kamu.
Ini undangan dari kelas musik.
Saya tahu kalau kamu itu kan suka musik.
Tapi kamu datang ya, kalau bisa.
Karena siang hari ini resitalnya, ya.
Terima kasih, Prof.
Kalau gara-gara gue lu sampai keluar dari kelas musik.
Gak usah sampai kayak gitu.
Biar gue aja yang keluar, lo yang masuk.
Aku mau berterima kasih sama kamu.
Karena gara-gara kamu, aku jadi sedih.
Gara-gara kamu aku nggak berhenti nangis.
Tapi gara-gara kamu juga aku nggak bisa berhenti ketawa.
Dan gara-gara kamu juga aku jadi senang.